Setelah menjalani proses bonding selama satu bulan, dua bayi tertukar di Bogor, L dan DN, resmi diserahkan ke orang tua kandung mereka masing-masing pada Jumat siang.
Proses bonding atau perekatan ikatan yang dijalani oleh dua bayi dan orang tuanya disebut berjalan dengan baik hingga mencapai proses reintegrasi atau penyatuan kembali.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, I Gusti Ayu Bintang Darmawati mengatakan, dengan baiknya proses bonding selama ini, maka kedua bayi laki-laki itu bisa mendapatkan pengasuhan yang maksimal.
Nah, tentunya reintegrasi sosial ini tidak terlepas, sangat sejalan dengan Undang-Undang Perlindungan Anak pasal 7 bahwa setiap anak harus mengetahui orang tuanya, setiap anak harus diasuh dan dibesarkan.
Oleh orang tuanya sendiri. Nah, melalui proses yang panjang, akhirnya hari ini kegiatan itu bisa kita laksanakan.
Mudah-mudahan kegiatan proses reintegrasi sosial yang kita lakukan hari ini akan memberikan kemanfaatan.
Insya Allah ke depan kami intensifkan, kami perdalami apa-apa yang selama ini menjadi kekurangan sehingga kami bisa menemukan dua alat bukti yang cukup.
Namun ketika nanti ada hambatan-hambatan.
Kami juga akan berkoordinasi dengan ahli-ahli Dewan Pakar, apakah ini bisa dilanjutkan atau tidak.
Tentunya tujuannya adalah supaya tidak terjadi di kemudian hari kepada masyarakat, terutama tempat-tempat bersalin atau rumah sakit bersalin, sehingga bisa melaksanakan pelayanan dengan baik terhadap masyarakat.